Inilah video aksi sejumlah remaja yang menggelar aksi balap liar di sebuah jalan sempit di Situbondo, Jawa Timur.
Dalam rekaman video yang sempat viral, terlihat dua remaja sedang adu kecepatan.
Namun nahas, baru berjalan 10 meter, keduanya pun bersenggolan hingga akhirnya jatuh.
Bersamaan dengan maraknya fenomena balap liar, sejumlah banner imbauan dilarang balap liar polisi dirusak orang tak dikenal.
Polisi bahkan membuat sayembara berhadiah di media sosial.
Polisi mengklaim telah berkali-kali membubarkan balap liar, namun bukannya berhenti, mereka justru pindah lokasi di jalur lain yang sepi.
Untuk menekan aksi balap liar yang marak terjadi, polisi pun kembali memasang beragam imbauan di berbagai ruas jalan protokol di Situbondo.
Kita laksanakan sayembara mengajak kalau memang ada masyarakat yang mengetahui para pelaku yang melakukan pengerusakan banner himbauan balap.
Liar untuk bisa memberikan informasi ke kami.
Sebelumnya aksi balap liar sempat menelan korban jiwa saat seorang pebalap liar tewas ditabrak truk di Jalan Raya Arak-Arak Suboh pada pertengahan Oktober lalu.